Si Aceng Jangkung sama Dadang Suradam ke mana?
Nggak tahu kan.
Di depan ada jus.
Kamu sakit, Kum?
Saya sedang tidak enak badan, Kang. Saya pulang saja nya.
Kita ke dokter Clara aja.
Maaf Kang, kalau boleh.
Apa teh marah-marah pengen ketemu Kang Encuy.
Terima kasih sebelumnya.
Saya tinggal sebentar nya.
Emangnya ada apa teh Ucuy?
Si Ucuy teh.
Aja ya.
Wah, nasi sate ya.
Biarin Pak sama saya aja.
Katanya nanti dia mau cariin Kang Cuy, Mak.
Minumnya belum, Kang?
Itu minuman buat si Akang belum dibikinin.
Kamu mah kerja teh memang capek atuh Ice.
Gaji Ica jangan dipotong buat bayar minuman.
Mana ada penjaga warung gajinya 6 juta, Ice.
Kalau ada mah tuh mama gak bakal buka warung.
Mendingan Mamang jadi penjaga warung aja.
Wairah juga nanti teh bisa naik haji.
Kamu mah ngada-ngada wae, Ice.
Eta cepetan bikinin minum es teh manis.
Nggak mau sekolah. Febri teh maunya kerja. Bapak bisa aja larang Febri buat.
Cari cowok lain buat dinikahin supaya Febri bisa bilang.
Saya tadi dari rumah kamu, Kum.
Bagaimana menghadapi Pebri.
Ya kamu tanya aja sama Febrinya, Kum.
Biar nggak bingung.
Saya nggak paham maunya dia, Doi.
Setiap saya bicara dia membantah.
Pebri mudah sekali emosi.
Ya saya jadi ikut gampang emosi.
Kamu berantem sama Pebri?
Semakin Pebri besar.
Semakin saya tidak mengerti dia.
Dia siapa, Kum?
Iya, Febri itu kenapa?
Sikapnya semakin hari.
Semakin saya tidak mengerti.
Febri kan anak kamu.
Masa kamu gak ngerti?
Dulu waktu dia kecil.
Dia tahu apa yang saya inginkan.
Saya pun tahu apa yang dia inginkan.
Kamu itu yang menginginkan.
Sekarang saya nggak kenal sama Febri.
Pebri pun juga tidak kenal sama saya.
Tapi tidak saling mengenal.
Kamu mah aneh ya, Kum.
Masa sama anak sendiri.
Kamu gak kenal.
Makanya jadi lupa sama Pebri.
Saya tidak pernah tinggal sama orang lain.
Selain sama Febri.
Eh, pernah tuh, Kum.
Ada penyakit nih.
Teh kenapa berdua saja?
Si Aceng Jangkung sama Dadang Suradam ke mana?
Nggak tahu, Kang.
Di depan ada jus.
Kamu sakit, Kum?
Saya sedang tidak enak badan, Kang.
Saya pulang saja nya.
Kita ke dokter Clara aja.
Ini mah kelihatan sehat.
Sudah lama kita tidak minum bersama.
Kang Barnas saja sama Idoi.
Saya mah gak mau.
Kalau kamu gak mau ikut, Kum.
Aduh, ini teh bagaimana ya?
Kok diajak minum bersama saja males bener.
Ada apa tuh?
Eh, nih Dang.
Ada Kang Barnas.
Untung kamu datang.
Ini si Idoy sama si Akum.
Ajakin minum jus atau ke depan.
Luar biasa kalau begitu.
Saya atuh, Dang.
Makanya ngajak kalian semua minum jus.
Wah, kalau begitu.

kenapa tidak kamu
kayaknya kamu kang barnas
Aduh, kalau saya mah maaf ini mah ya.
Saya banyak bisnis, Kang.
Tidak sempat kalau sekarang.
Sok atuh Kang Barnas.
Ini Akum sama Idoy.
Saya teh banyak urusan ya.
Doi, diajakin atuh.
Aduh, kasihan Akum sama Idoy.
Pasti duitnya habis buat traktir Kang Barnas.
Tugas sudah dilaksanakan.
02. Sekarang kamu sip sore di kantor RW.
Ini foto yang diperlukan, Komandan. Kita akan mempelajari struktur tulang wajah.
Dari sini kita akan mengetahui apakah Sobri anak Pak Ustadz RW atau bukan.
Alhamdulillah, puasa teh tinggal satu minggu lagi.
Insya Allah lusa kita bisa panen, Pak Saung.
Jadi sebelum puasa kita bisa menanam bibit baru.
Dan pada saat puasa, pekerjaan kita jadi lebih mudah.
Sama itu kusoy pisang di kebun sebelah sana.
Sepertinya sudah bisa juga dipanen.
Iya, Pak Saum.
Nanti saya akan menghubungi Mang Dasep.
Biar pada saat panen dia bisa menjemput.
Jangan lupa sisakan beberapa tandan.
Untuk kita bagi kepada para tetangga.
Kalau itu mah sudah pasti, Pak Saum.
Kita tanam timun suri.
Supaya bisa dipanen pada waktu puasa.
Kalau kita menanam timun suri sekarang.
Tidak mungkin atuh panen di bulan Ramadan.
Karena menanam timun suri itu.
Minimal 2 bulan baru bisa panen.